Ikatan Awak Kabin Garuda Indonesia atau IKAGI merespons positif keputusan Menteri Badan Usaha Milik Negara Erick Thohir.
Memberhentikan Direktur Utama Garuda Indonesia I Gusti Ngurah Ashkara Danadiputra atau Ari Ashkara.
Ketua Umum IKAGI Zainal Mutakin mengatakan di bawah kepemimpinan Ari Askhara, para karyawan Garuda mengalami kerugian.

ketua umum ikagi zainal mutakin mengatakan di bawah kepemimpinan ari ashkara para karyawan garuda mengalami kerugian